Saudara, di informasi selanjutnya, pada hari kedua pasca Lebaran, arus lalu lintas di kawasan Puncak Bogor, Jawa Barat terpantau padat sejak Jumat pagi.
Antrean kendaraan sepanjang 2 km terjadi mulai dari keluar pintu tol Ciawi hingga Simpang Gadog menuju Puncak.
Seperti inilah kondisi arus lalu lintas di kawasan Puncak, Bogor, Jawa Barat pada hari kedua pasca Lebaran.
Terjadi antrean kendaraan sepanjang 2 km mulai dari keluar pintu tol Ciawi hingga ke Simpang Gadog ke arah Puncak.
Untuk mengurai kepadatan kendaraan, petugas Satlantas Polres Bogor memberlakukan sistem one way atau satu arah ke arah puncak secara situasional.
Berdasarkan data dan jumlah kendaraan yang memasuki puncak pada hari ini mengalami peningkatan sebesar 30% dibandingkan pada hari sebelumnya.
Untuk situasi di jalur Puncak H+2 ini bisa kita lihat kepadatan cukup meningkat.
Untuk kendaraan yang masuk dari tadi malam jam 12 malam sampai dengan jam 9 pagi ini sudah sekitar 40.000 kendaraan yang melintas ke arah jalur puncak.
Diperkirakan mengalami peningkatan dibandingkan hari sebelumnya, Dan?
Betul, kita lihat dari angka yang sudah masuk di data kami dari kemarin dibandingkan dengan hari sekarang.
Upaya yang dilakukan untuk mengurai kemacetan oleh Satlantas apa aja, Dan?
Untuk penguraian, anggota sudah ditaruh di titik-titik hambat, kemudian sedang diberlakukannya rekayasa lalu lintas satu arah menuju arah puncak.
Untuk gage kami terapkan setiap harinya dari pagi hari sampai dengan nanti malam.